Gempa berkekuatan 6,5 magnitudo mengguncang wilayah Tojo Una-Una, Sulawesi Tengah Senin lalu.
Untuk memantau penanganan korban gempa, kita tersambung dengan jurnalis foto CNN Indonesia, Jafar Gebuah.
Jafar, selamat siang. Bagaimana penanganan korban gempa hingga hari ini?
Selamat siang Putri di Jakarta.
Kemarin Taruna Siaga Bencana dari Kementerian Sosial dan sejumlah aparatur pemerintah.
Sudah melihat langsung lokasi pengungsian warga sementara dari Desa Labuan, Kecamatan Ratolindo 7, Una-Una.
Di sekitar bekas transmisi TVRI di dataran tinggi di wilayah Ampana atau Jonauna.
Sejauh ini masyarakat masih memilih untuk tetap berada di lokasi itu hingga situasi aman.
Namun Badan Penanggulangan Bencana Daerah yang kami hubungi pagi ini.
Bahwa warga dianjurkan untuk segera turun kembali ke kampung untuk beraktivitas seperti biasanya.
Karena gempa ini seperti yang dilaporkan tidak berpotensi tsunami.
Dan kemudian gempa-gempa bumi susulan setelahnya tinggal berkekuatan 2 sampai 4 skala Richter.
Namun tidak terlalu terasa.
Sehingga masyarakat yang masih berada di pengungsian diharapkan untuk bisa segera turun ke kampung.
Dan beraktivitas seperti biasanya.
Masyarakat setempat, utamanya ibu-ibu dan anak-anak.
Masih berada di lokasi pengungsian sementara itu.
Mereka menyebutkan bahwa masih akan tetap di situ meskipun akan mulai berangsur-angsur turun.
Namun tenda-tenda yang sempat mereka dirikan akan tetap seperti itu.
Mereka belum bongkar sampai situasi benar-benar aman mereka rasakan.
Kondisi bangunan di Tojo Una-Una di lokasi gempa ini?
Dari laporan BPBD setempat, kerusakan tidak terjadi di sekitar kota Tojo Una-Una.
Di ibu kota Kabupaten Tojona, di Kota Ampana dan sekitarnya.
Sehingga sebenarnya BPBD setempat juga tidak terlalu mengkhawatirkan situasi ini.
Karenanya mereka menganjurkan warga untuk kembali lagi ke rumahnya masing-masing.
Hanya warga Desa Labuan yang saat ini masih memilih untuk bermalam di dataran tinggi di ex pemancar TVRI di setempat.
Karena rata-rata tidak bangunan-bangunan setempat tidak mengalami kerusakan apa-apa.
Adapun yang meninggal seorang orang tua hanya karena kaget.
Karena menurut keterangan keluarga karena ada penyakit bawaan jantung.
Yang ketika orang panik dia kaget dan kemudian meninggal dunia.
Jafar, bagaimana dengan penerapan protokol kesehatan, Jafar, di lokasi pengungsian?
Itu juga yang dikeluhkan oleh relawan setempat bahwa masyarakat bertumpuk di satu tempat.
Di tempat besar tanpa jaga jarak, tanpa memakai masker.
Sehingga mereka lebih menganjurkan warga untuk kembali ke rumah masing-masing.
Untuk menjaga situasi agar tidak menjadi medium penyebaran COVID-19.
Oke, baik, Jafar Gebuah.
Terima kasih atas informasi Anda dari Palu, Sulawesi Tengah.